Kayaknya Bang Sarta nggak punya temen kayak gitu deh.
Kalau Bapak ada keperluan.
Bapak datang aja beberapa hari lagi.
Mudah-mudahan rombongan haji sudah datang.
Saya permisi dulu.
Saya sedang ada keperluan.
Kalau bukan karena ibu.
Kami kan berasal dari keluarga yang kurang mampu.
Tidak begitu, Nak.
Suamimu pergi haji bukan karena saya.
Ini saya bawakan makanan untuk kamu.
Mau dong, mau.
Salwa kan lagi belajar.
Salwa kan belum cuci tangan.
Zahwa, terima kasih. Sama.
Sama.

sawa dimakan ibu dari mana

Subhana rabbil harabil.
Urusannya nih?
Masuk jalannya.
Mari makanan itu.
Udah mau ke mana itu?
Pakai selamatan lagi.
Jangan di depan aja itu, mari sini.
Kopinya Bang Farid, Bang.
Bisa malu.
Jalan, jalan, jalan, jalan.
Salah rumah nih gue nih.
Bang, ada buku panduan haji, Bang.
Ada, Bang, sebentar.
Yang ini bukan?
Abang mau pergi haji ya?
Ayo doain biar abang jadi haji yang mabrur.
Murah, Bang. Cuma 3.
Rupiah. Makasih, Bang. Nggak ada kembalian nih, Bang.
Sekalian doa lo gue bayarin.
Bang, bang, sering-sering aja abang pergi haji.
Benar juga Sarta eh.
Misi, Pak.
Ini pesanan yang Bapak pesan tadi kan.
Yang kagak-kagak aja lu.
Kapan juga gue mesen yang kayak ginian?
Gue udah dandan cantik-cantik kayak gini, seksi kayak gini.
Dia nggak mau.
Gue cuma pengen ngebuktiin.
Kalau gue nih udah apal bacaan talbiah.
Tahu kagak lo talbiyah apaan?
Kagak pakai buku gua.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la syarika laka.
Labbaik, innal hamda.
Hafal kan gue kan?
Orang lagi asoy ya.
Coba kalau kemarin kita berangkat haji bareng.
Diam lo, jangan.
Ngomong.
Sekalipun gue berangkat.
Lu mau gimana gua ajak?
Bini abang sendiri.
Bukannya anak dipikirin.
Nggak gue ya?
Kalau boleh saya tahu,
Temannya Nak Sarta.
Mari silakan duduk, Pak Kiai.
Nak Sarta.
Belum pulang haji.
Belum, Pak Kiai.
Biasalah, kalau naik haji itu kan pulangnya bisa sebulan lebih, Pak Kiai.
Kalau begitu, terima kasih.
Saya permisi dulu.
Kayaknya Bang Sarta nggak punya temen kayak gitu deh.
Kalau Bapak ada keperluan.
Bapak datang aja beberapa hari lagi.
Mudah-mudahan rombongan haji sudah datang.
Saya permisi dulu.
Kenapa buru-buru?
Sedang ada keperluan.
Iya, Pak. Memang kenapa?
Ya jelas, Pak.
Kalau kita mau keluar negeri, termasuk pergi ke haji,
Harus menggunakan paspor.
Memang kenapa, Pak?
Kemarin saya denger ada yang kagak jadi berangkat haji gara-gara nggak dapet paspor.
Ada yang melapor sama saya.
Sendal saya di situ.
Urusannya ini ketahuan gak gue?
Kenapa di luar aja?
Masuk di dalam.
Eh, Pak Kiai. Eh, maaf Pak Kiai.
Kebetulan nih Pak Kiai. Pak Kiai datang ke sini, anak saya lagi pergi haji.
Bapak Kiainya udah pernah pergi haji, bagi-bagi pengalaman dong. Supaya pikiran saya tenang.
Ayo masuk, masuk, masuk.

Masuk, masuk.
Usah canggung, masuk, masuk, masuk.
Aduh, rumah gua.
Mbok empok gue masih ada.
Kue doyanan gue tuh.
Makanan gue udah digablek.
Eh, Pak Kiai.
Oh, senang pakai kue itu.
Masih ada lagi.
Mana mikirin anak yang pergi haji.
Anak atu-atunya saya melang bener.
Saya sempang injek-injek orang.
Naik haji itu pekerjaan berat.
Bila Allah meridoi, semuanya akan aman.
Terima kasih dah kalau begitu.
Ayo mari duduk.
Pegel banget kaki gua. Ah.
Cewek yang kemarin lagi tuh.
Berapa ini urusannya?
Mau ditemenin nggak? Kalau diajak kawin kontrak.